Bener ini orangnya.
Yakin atuh, Pak.
Sepertinya biasa-biasa saja, U.
Yang geledek sudah menunggu.
Maaf, Pak, kita tunggu di luar aja.
Sekarang kan Pak Tatang gak punya motor.
Soalnya motornya Pak Tatang itu dipinjam sama saya.
Iya, Bu Dokter.
Jadi nanti kalau misalnya Pak Tatang udah di rumah.
Terus nggak ada motornya.
Atau nanti Pak Tatang lihat motornya di depan orang.
Ingat, itu bukan motornya Pak Tatang.
Soalnya motornya Pak Tatang itu lagi dipinjam sama bu dokter.
Ya, jadi kalau misalnya Pak Tatang itu nanti mau motor.
Minta sama saya, sama Bu Dokter.
Iya, Bu Dokter.
Nanti juga kalau misalnya di rumah Andra punya motor.
Soalnya itu motornya Andra.
Iya, Bu Dokter.
Pak Tatang kalau misalnya mau motor datang ke mana?
Ya udah, kalau gitu sekarang Pak Tatang boleh pulang.
Iya, Bu Dokter.
Kalau misalnya Pak Tatang inget motor harus apa?
Nah, ya udah sekarang Pak Tatang pulang.
Terus Pak Tatang zikir ya.
Nah, ini tolong nanti obatnya dikasihin sama siapa nama adiknya Pak Tatang, saya lupa deh.
Pipin, Bu Dokter.
Nanti bilangin minum obatnya sesuai dosis ya.
Makasih ya, In.

nanti bilangin minum obatnya sesuai dosis ya

nanti bilangin minum obatnya sesuai dosis ya
nanti bilangin minum obatnya sesuai dosis ya
Selamat datang di Ciraos, Mak.
Perkenalkan, ini Pak Mulyana.
Pak Mulyana, selamat datang di Kampung Ciraos.
Perkenalkan, saya Dhani. Mulyana.
Sudah menunggu. Mari, Pak.
Jangan kelihatan, jangan sampai ketahuan. 01.
Maaf Pak Mulyana, tunggu sebentar. Saya temuin Eyang Gledek dulu.
Bener ini orangnya.
Yakin atuh, Pak.
Sepertinya biasa-biasa saja, U.
Ya, Pak. Yang geledek sudah menunggu.
Ah.
Apa? Kita tunggu di luar aja.
wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh
terima kasih eyang
pak mau dia nunggu
Banyak ya, Kang?
Jadwal Eyang Gledek teh padat.
Jadwal berkunjungnya teh harus tepat waktu, Pak.
Oh begitu ya, Kang.
Tin, ini obat buat Pak Tatang dari Bu Dokter. Iya.
Ini udah ditulis, diminum sesuai petunjuk ya.
Jangan lupa lagi, biar kakaknya cepet sembuh.
Iya, habisnya repot, Bu, kayak ngurusin dua bayi.
Ya udah kalau gitu saya permisi dulu ya, Pin.
Nggak ada, Sob, belum datang.
Oh, belum datang.
Kalau begitu titip pesan sama Cengkom.
Jangan lupa kirimin tajil sama bukaan buat Bu Yola dan Bu Dokter.
Iya, nanti gua sampein, sob.
Makasih ya, Wak.
Tidak ada yang namanya gagal, Nak Mulyana.
Di Pilkades kemarin, Namulyana menganggap itu sebuah kegagalan.
Padahal Allah mempersiapkan rencana besar buat Namulyana.
Kita tidak pernah tahu itu.
Kalau kegagalan kita lihat sebagai kegagalan, keseimbangan Mulyana akan terganggu.
Dana Mulyana akan sulit untuk melangkah lebih maju.
Kalau keseimbangan Nak Mulyana terganggu, Nak Mulyana bisa stres.
Itulah yang paling penting dalam hidup.
Itulah sesungguhnya yang kita cari dalam hidup.
Kalau Namulyana sehat, Eyang akan lebih mudah membantu Namulyana dengan doa.
Apalagi ini di bulan Ramadan.
Bulan yang penuh berkah.
Semua pintu pengabulan doa terbuka sangat lebar.
Ada jabatan lain yang disiapkan buat Nak Mulyana.
Jabatan itu lebih besar.
Mungkin pemilihan bupati, pemilihan gubernur, atau pemilihan presiden.
Itulah arti kegagalan itu, Namulyana.
Eyang Gledek akan menyebut nama Namulyana dalam setiap doa Eyang.
Terima kasih, Eyang.
Tadi Bibi Nunui nelepon.
Kita Lebaran suruh ke sana katanya, ke rumahnya.
Kamu aja yang ke sana.
Saya teh udah punya keluarga yang
Baru.